Gara-gara lo kemarin.
Gue gak jadi dapet konten, tau gak?
Lo tau kan seberapa penting konten di hidup gue?
Dan satu lagi.
Gue gak suka kalau lo sok care sama. Akhirnya lo.
Sampai juga. Iya, tadi gue kena macet, makanya kesiangan. Gue duluan ya, soalnya mau naruh keranjang.
Dulu di kelas terus harus nyuci mobilnya pangeran.
Kita ikut samping aja ya.
Itu, ada trio micin di koridor selatan.
Ya pasti mereka bakalan bikin apa-apa lagi sama lo.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kita kan gak ada salah sama mereka.
Kenapa kita harus takut ngadepin mereka?
Mana si usus goreng itu?
Segini belum datang juga.
Terus dia tahu dong kerjaan dia.
Apa karena kemarin dia lolos dari gue?
Dia pikir hari ini bisa ngelunjak gitu.
Berani sama gue sekarang.
Dia udah dateng tuh.
Lagi jalan ke koridor selatan.
Gue harus samperin dia.
Eh, bentar, bentar, bentar.
Lu mau bawa dia ke atap lagi?
Jangan.
Juga nggak tahu.
Tenang, tenang, tenang.
Jangan panik, jangan panik.
Gue tuh dari semalam gak bisa tidur, tau gak sih?
Gara-gara tuh gue mikirin si cewek asongan itu.
Bisa-bisanya dia ngambil kesempatan waktu kita kejebak di lift.
Harusnya ya, gue yang nenangin pangeran.
Biar dia lebih deket sama gue.
Bukan si cewek asongan itu.
Konten lo sekarang gimana?
ya gak jadilah
Lah.
tuh tuh tuh tuh

gak ada apa apa
gue mau tumpang
Eh.
gue mau tumpang
gue mau tumpang
gue mau tumpang
gue mau tumpang
gue mau tumpang
tuh tuh dia tuh

Baru kali ini gue dapet temen yang baik banget kayak Citra.
Padahal kita baru kenal.
Eh, liat gue.
Gara-gara lo kemarin, gue gak jadi dapet konten, tau gak?
Lo tau kan seberapa penting konten di hidup gue?
Dan satu lagi, gue gak suka kalau lo sok care sama gue.

Itu harusnya tangan lo yang ditarik sama.

Cepet. Ya. Lo udah telat.

Lagi gue harus masuk kelas Paregar lagi.

Mobilnya pangeran.

Ntar lo ada kelas. Kalau lo terlambat gimana?

lo awasin dia

gak usah gak apa apa kok

gak usah gak apa apa
lagian kan ntar lo ada kelas
udah santai aja ya
Gara gara ngurusin usus goreng.
Sarapan gue jadi telat.
Titip jualin ya.
Ini tuh usus goreng enak banget.
udah santai aja ya
Citra, dagangan ibu udah banyak banget.
Kamu lihat sendiri deh.
Bu, kalau nggak dijual ntar melempem gorengan saya.
Maaf ya Citra, belum bisa.
Kalau dagangan yang lain ada yang sudah habis, nanti Ibu kabarin ya.
Ya udah deh Bu, gak apa-apa.
Lagi sarapan aja, gue masih harus dengerin soal dagangan usus goreng.
Bikin hilang selera makan.
Lo pikir gue gak tahu?
Kalau kemarin itu semua kerjaan lo.
Pangeran, gue mau kasih unjuk ini.
Ini akan selamatin gue dari ini.
Makasih, Pak. Sudah bantuin saya.
Tapi jangan bilang siapa-siapa ya.
Cicilan saya masih banyak, bro.
Nanti saya dipecat lagi.
Kayak Pak Witanto, sampai sekarang belum jelas.
Dapat kerjaan apa enggak.
Well, saya harus ngajar.
Jadi Rizky yang matiin lift kemarin?
nyari ribut nih orang
salah sama gue
ya sudah kayak mu
apa itu apa itu
apa terjadi sih
kakak lebaran tau sih
gue jadi bikin sagi ketawanya deh